Panglima TNI Marsekal Hadi Cahyanto bersama Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo.
Memeriksa kesiapan sirkuit Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat, Minggu siang.
Keduanya berkeliling menggunakan mobil golf untuk memeriksa sejumlah fasilitas yang sudah dalam tahap penyelesaian.
Sirkuit Mandalika akan menggelar World Superbike seri ke-13 yang rencananya berlangsung pada 19 hingga 21 November mendatang.
Panglima TNI optimistis ajang balapan dunia di sirkuit Mandalika bisa berjalan sukses jika diiringi penerapan protokol kesehatan yang ketat.
Sementara Kapolri menyatakan beberapa ajang dunia yang akan digelar menjadi ujian bagi Indonesia untuk tetap menekan laju penyebaran COVID-19.
Terkait dengan protokol kesehatan, karena akan banyak penonton yang hadir, sehingga setelah kami cek.
Bersama Pangdam dan Rem Kapolda bahwa capaian vaksinasi di wilayah tempat kegiatan ini sudah hampir 60%.
Tentunya ini juga menjadi ujian bagi kita, apakah kita mampu untuk melaksanakan event internasional, namun laju pertumbuhan COVID tetap bisa kita jaga.
Oleh karena itu tentunya.
Kami, Pak Panglima, selalu mengingatkan bahwa percepat akselerasi vaksinasi untuk memastikan, mempersiapkan masyarakat kita memiliki kekebalan, memiliki imunitas terhadap COVID-19.
Pemerintah telah menetapkan bahwa jumlah penonton di sirkuit Mandalika dibatasi 25.000 orang dengan syarat sudah menerima dua kali vaksin COVID-19.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok, Nusa Tenggara Barat.